Presiden Joko Widodo menerima kunjungan resmi Emir Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Kedua pemimpin negara membahas sejumlah kerjasama di bidang investasi, energi, dan perdagangan termasuk juga pendidikan.
Prosesi kirap dilakukan dalam upacara penyambutan di halaman depan Istana Kepresidenan.
Dilanjutkan dengan pengisian buku tamu, foto bersama, veranda talk, hingga penanaman pohon bersama.
Pertemuan bilateral dilanjutkan dengan penandatanganan nota kesepahaman, konferensi pers bersama dan ditutup dengan jamuan makan siang.
Dalam pertemuan ini, kedua negara menghasilkan perjanjian di bidang transportasi udara, pendidikan tinggi, kesehatan.
Serta kesepakatan kedua negara untuk memberikan bantuan terhadap krisis kemanusiaan di Rohingya.
Indonesia akan terus mengajak.
Qatar untuk berinvestasi, mengundang Qatar untuk meningkatkan investasinya di Indonesia.
Dan kerjasama proyek investasi yang tengah berjalan, termasuk antara lain Nebras Power di PT Paiton Energy.
Senilai 1,3 miliar US dollar dan
Dengan PT Pembangkit Jawa Barat.
Bali membangun PLTGU Sumbagut 134 senilai 1 miliar US dollar.
Dan apa saja kesepakatan yang terjalin antara Presiden Jokowi kemudian bersama dengan Sheikh Tamim?
Keduanya menyepakati ada 5 nota kesepahaman secara garis besar ditandatangani oleh menteri terkait.
Pertama adalah MOU yang ditandatangani terkait pembentukan komite bersama.
Kemudian yang kedua tentang layanan penerbangan.
Qatar Airways akan bekerja sama atau berinvestasi dalam dunia aviasi Indonesia oleh pemerintah Qatar.
Kita akan lihat detailnya nanti.
Kemudian ketiga adalah MOU tentang kerjasama di bidang kepemudaan dan juga olahraga.
Keempat, tentang kerjasama di bidang pendidikan.
Dan yang terakhir adalah MOU di bidang kerjasama kesehatan.